Sumur minyak PPS 01 milik Pertamina, EP Aset 1 di kawasan Desa Lopak Alai, Kumpeh Ulu, Kabupaten Muaro Jambi meledak dan terbakar.
Menurut Hermansyah, Jambi Field Manager EP Asset 1 Pertamina, ledakan terjadi pada Rabu petang saat para pekerja bagian rig tengah melakukan perawatan sumur.
Para pekerja maupun petugas pemadam kebakaran Pertamina yang berada di lokasi langsung berupaya memadamkan api.
Api baru dapat dipadamkan setelah hampir 2 jam berkobar.
Akibat kejadian ini, satu orang pekerja mengalami luka bakar sedang dan sudah dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran karena masih dalam proses investigasi.
Terjadi kebakaran di lokasi sumur PPS 01.
Pada pukul 17.
Pada pekerjaan perawatan sumur.
Api berhasil dipadamkan pada pukul 19.
Dan saat ini kita sedang melakukan proses pendinginan.
Hingga Kamis, meskipun api sudah padam, upaya pendinginan tetap dilakukan.
Pengamanan lokasi maupun lingkungan sekitar juga diperketat.
Perawatan sumur milik Pertamina yang produktif memang rutin dilakukan untuk meningkatkan hasil produksi.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jambi.